Hampir semua aspek kehidupan masyarakat. Dengan teknologi dan jaringan global yang dimilikinya,
Telkom Indonesia menghadirkan sejumlah program dan bantuan untuk meringankan beban masyarakat. Awal Januari 2020, banjir melanda sejumlah
Wilayah di Jakarta dan sekitarnya. Untuk membantu masyarakat yang terdampak,
Telkom Indonesia memberikan bantuan 1.500 paket sembako di beberapa titik pengungsian.
Pengungsian seperti Jakarta Utara, Bekasi, dan Tangerang.
Telkom Indonesia juga menyiagakan seluruh perangkat telekomunikasi dan tim operasional.
Untuk memastikan layanan Telkom tetap berjalan normal.
Sejak mewabahnya virus corona di Indonesia,
Telkom Indonesia telah melakukan sejumlah tindakan preventif.
Di antaranya melakukan penyemprotan disinfektan di seluruh area perkantoran milik Telkom Indonesia.
Penyemprotan difokuskan di ruang kerja dan fasilitas kantor.
Selain di lingkungan sendiri,
Bantuan penyemprotan disinfektan juga dilakukan di sejumlah sekolah.
Pondok pesantren, dan masjid di Kabupaten dan Kota Bandung.
Aksi sosial ini dilakukan Telkom Indonesia.
Bekerja sama dengan Kodam 3 Siliwangi dan BNPB.
Untuk mewujudkan lingkungan masyarakat yang sehat.
Telkom Indonesia berperan aktif menyediakan akses internet.
Di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran.
Hal ini dilakukan untuk mendukung tenaga medis tim Satgas COVID.
Hingga pasien yang tengah dirawat.
Telkom menyediakan akses internet dedicated.
Akses wifi.id.
Termasuk layanan IndiHome.
Sedang untuk akses mobile,
Telkomsel memperkuat sinyal dengan peningkatan kapasitas BTS full capacity.
Ditunjang penambahan akses hingga 800 Mbps.
Dan penempatan BTS Mobile atau Combat.
Pada akhir bulan Maret 2020.
Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Meluncurkan aplikasi Peduli Lindungi.
Yang dikembangkan oleh Telkom Indonesia.
Aplikasi itu dapat melakukan tracking atau penelusuran penyebaran virus.
Tracing atau ajakan kepada masyarakat untuk mematuhi protokol pemerintah.
Dan fencing, yaitu mengurung COVID-19 agar penyebarannya terputus.
Serta yang terakhir memberikan warning atau peringatan.
Aplikasi Peduli Lindungi akan terpasang pada smartphone pasien positif COVID-19.
Pasien dapat meminta penanganan darurat apabila diperlukan.
Aplikasi juga akan memberikan peringatan jika pasien melewati lokasi isolasinya.

Bantuan ini salah satu bentuk kontribusi Telkom dalam mendukung tenaga medis.
Di rumah sakit untuk menangani pasien COVID-19.
Mei 2020, Telkom Indonesia melalui Menteri BUMN Erick Thohir menyerahkan paket bantuan secara simbolis kepada perwakilan masyarakat.
Bantuan yang diberikan berupa 100 ribu paket sembako, takjil buka puasa, dan bingkisan Lebaran.
Bingkisan tersebut disiapkan oleh sekitar 1.300 UMKM binaan Telkom.
Keterlibatan mereka untuk membantu dan menggairahkan para pelaku UMKM yang mengalami penurunan omset akibat pandemi COVID-19.
Masih pada bulan Mei 2020, Telkom Indonesia menyerahkan bantuan robot disinfeksi kepada gugus tugas COVID-19 di Istana Negara.
Autonomous UVC Mobile Robot atau AUMR adalah inovasi robot pertama yang menggunakan sinar ultraviolet tipe C.
Robot hasil karya mahasiswa Telkom University yang bekerja sama dengan LIPI ini dapat melakukan disinfeksi.
Dan sterilisasi ruang isolasi.
Sebelumnya pada awal Mei 2020, IndiHome sebagai penyedia layanan Triple Play milik Telkom Indonesia menyerahkan hasil program donasi berbagi berkah kepada masyarakat terdampak COVID-19 di wilayah Jabodetabek.
Bantuan berupa 3.000 paket sembako senilai 537 juta rupiah didapat dari seluruh pelanggan IndiHome.
Dengan menukar poin My IndiHome.
Telkom Indonesia juga turut membantu para kaum disabilitas dengan membagikan masker untuk komunitas Teman Tuli.
Masker ini dirancang khusus agar para penggunanya tetap dapat memperlihatkan gerak bibir mereka.
Penyediaan akses informasi di kawasan terpencil juga menjadi fokus Telkom Indonesia selama masa pandemi COVID-19.
Salah satunya di
Desa Simego, Kecamatan Petungkriyono, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.
Telkom Indonesia memberikan bantuan kepada masyarakat Desa Simego berupa layanan akses internet satelit dengan teknologi VZIP melalui Mangu Sky.
Sebelum adanya teknologi VSAT ini, penduduk desa, terutama para siswa, harus berjalan jauh untuk mendapatkan sinyal telepon seluler.

sebelum adanya teknologi vsat ini penduduk desa terutama para siswa harus berjalan jauh untuk mendapatkan sinyal internet satelit dengan teknologi vsat ini
Telkom Indonesia juga mengadakan Wirakriya Milenial 2020 untuk menumbuh suburkan inovasi dan kreativitas wirausaha milenial. Program ini merupakan kerjasama Telkom Indonesia dengan Dewan Kerajinan Nasional yang fokus mencari calon wirausaha milenial di

gerakan ini mengajak sobat telkom untuk memposting aktivitas mereka selama beraktivitas di rumah saja
postingan dengan tagar indonesia sehat dari rumah ini membuat para sobat telkom turut berdonasi sebesar dua puluh ribu rupiah untuk membantu keperluan tenaga medis menghubungi

ada pula program titip jual di mana pelaku umkm tetap melakukan produksi dari rumah
Terintegrasi dan mudah diakses, hingga insight untuk pengambilan keputusan. Telkom melakukan modernisasi jaringan telekomunikasi dengan menggunakan
aplikasi ini akan dipublikasikan oleh rumah hbu mn melalui akun akun media sosial resmi rkb secara gratis
untuk meningkatkan daya jual dan kemampuan pemasaran para pelaku umkm telkom indonesia rutin mengadakan webinar
Penyediaan akses broadband berteknologi terdepan dengan kualitas prima dan cakupan merata hingga pelosok negeri. Telkom Indonesia ikut serta dalam upaya pengembangan ekosistem game di Indonesia dengan kembali menyelenggarakan program Indigo Game Startup Incubation. Program ini bertujuan membantu para game studio dan game developer startup di Indonesia agar mereka dapat membuat game terbaik serta menjadi developer yang dapat bertahan dan menguasai pasar industri game di negeri sendiri. Rapat Umum Pemegang Saham Tahunan atau RUPST Telkom Indonesia tahun buku 2019 menyetujui.
webinar ini menghadirkan para ahli di bidangnya untuk memberikan tips dan triks kepada pelaku umkm untuk tetap bertahan di tengah keterpurukan ekonomi
telkom indonesia juga mengadakan wirakria millennial dua ribu dua puluh untuk menumbuh suburkan inovasi dan kreativitas wirausaha milenial

yaitu danau toba likupang borobudur mandalika dan labuan bajo

dan pemenang akan mendapatkan bantuan alat kerja bimbingan dan pembiayaan modal dari telkom indonesia